Adalah Rohim, relawan yang sejak tahun 2010 dengan sukarela menyapu ranjau paku di sela-sela kesibukannya sebagai sopir pribadi.
Ia bersama teman-teman dari komunitas Tim Saber setiap pagi dan malam menyisir dan menyapu sejumlah titik di jalan raya dari Ranjau Paku.
Panggilan hati serta pengalaman pribadi yang pernah menjadi korban ranjau paku mendorong dirinya melakukan aksi ini meski terkadang mendapatkan ancaman dan intimidasi.
Sabar. Saya usia sekitar hampir setengah abad lah. Setengah abad. Pekerjaan saya driver, supir pribadi. Saya aktif mulai menyapu ranjau itu dari tahun
Saya mulai aktif dan alhamdulillah sampai tahun 2011 saya sama teman-teman, yaitu sama Pak Siswanto, untuk mendirikan satu komunitas, yaitu komunitas Saber.
Ya kalau dasarnya kita dari awalnya kita ikhlas untuk membantu masyarakat itu nggak ada beban sih.
Kita udah terbiasa gitu, jadi biasa aja.
Bahkan ketika kita bisa melakukan penyapuan, membersihkan ranjau di jalan, selesai penyapuan, ranjau sudah bersih di jalanan, itu rasanya kita ada kepuasan batin.
Dari awal pertama kali saya aktif, ancaman atau intimidasi teror dari diduga dari oknum ya yang menebar ranjau itu saya sering mengalami.
Intimidasi mau dikeroyok, bahkan beberapa kali mau ditabrak kendaraan roda 2.
Jalan di DKI Jakarta bisa menjadi titik penyebaran paku oleh oknum tak bertanggung jawab.
Paku yang terkumpul selalu dibawa ke tempat peleburan besi untuk didaur ulang.
Sejak tahun 2012, komunitas ini sudah bermitra dengan Polda Metro Jaya.
Usaha kami dan semangat kami dalam menyapu ranjau paku akhirnya pada 2012, yaitu tanggal 12 Januari 2012.
Kami diangkat sebagai mitra.
Kapolri.
Diapelkan di Polda Metro Jaya.
Waktu itu diberi penghargaan oleh Bapak Kapolda Metro Jaya.
Tidak hanya pria yang tergabung dalam komunitas Saber, wanita pun bisa ikut menjadi anggota.
Niki misalnya, wanita berusia 25 tahun ini ikut terjun langsung menyapu ranjau paku bersama.
Meski awalnya merasa takut, namun ia selalu mendapatkan dukungan dari seluruh anggota komunitas.
Karena aku awalnya itu lihat dari Instagram Bang Rohim ya. Jadi awal mulanya itu cuma iseng-iseng doang gitu.
Kalau misalnya aku boleh ikut gitu.
Boleh, kata Bang Rohim gitu.
Ya udah, kami dari tim Saber itu langsung mengajak aku untuk.
Kalau aku sih biasa aja gitu ya.
Awalnya takut-takut, tapi dari tim Saber dan teman-teman lainnya itu selalu mensupport aku untuk terus gitu nyaber atau patroli Ranjau Paku gitu.
Jadi jangan pernah berhenti gitu.
Namanya ranjau paku itu nggak mungkin habis.
Komunitas Tim Saber akan terus melakukan aksinya.
Membersihkan ranjau paku.
Dari jalanan ibu kota.
Mereka berharap melalui aksinya dapat membantu memberikan kenyamanan dan keselamatan para pengendara di jalan raya.
Aditya Aksani, Arief Tidiawan, Jakarta.